Wakil Ketua Umum MUI Zainut Tauhid Saadi menyatakan bahwa tim Bareskrim yang berjumlah 4 penyidik itu datang untuk memeriksa pendapat dan sikap keagamaan dari MUI terkait kasus penistaan agama.
Menurut Zainud, pendapat dan sikap keagamaan MUI berbeda dengan fatwa MUI.
Pendapat dan sikap keagamaan MUI selama ini dibahas dengan melibatkan beberapa komisi dan dilegalkan dengan tanda tangan ketua umum dan sekretaris.
Sedangkan fatwa hanya dirumuskan dan ditetapkan oleh satu komisi dan ditandatangani ketua komisi fatwa.
Kami sudah memberikan beberapa konfirmasi, klarifikasi bahwa apa yang sudah dikeluarkan oleh MUI itu adalah benar.
Kemudian ditanyakan apakah ada revisi atau hal.
Hal yang dibatalkan, pembatalan terhadap poin-poin pendapat dan sikap itu kami katakan tidak ada.